Terima kasih. Tadi saya koreksi sedikit bahwa tadi tidak dikumpulkan dalam satu rekening.
Tapi itu ada beberapa rekening, namun pembukaannya tidak sesuai dengan prosedur.
Mungkin dari konsultan hukum kami akan menjelaskan kronologisnya seperti apa ya.
Terima kasih pimpinan, terima kasih Pak.
Saya meluruskan ini terkait dengan pembukaan rekening.
Itu ditransfer ke dalam rekening investor masing-masing di Bank BTN.
Hanya saja pembukaan rekening itu tidak sesuai dengan prosedur.
Di mana ketentuan yang berlaku pada umumnya si investor itu harus datang di hadapan pegawai Bank BTN.
Lalu menandatangani buku rekening, lalu menerima buku rekening dan ATM, berikut ATM-nya.
Tapi yang terjadi adalah semua data.
Konsumen, semua data nasabah ini terkumpul kepada satu orang.
Lalu satu orang ini yang membuka rekening, membawa data-data ini membuka rekening.
Lalu setelah buku rekening ini diterbitkan.
Buku rekening ini tidak diserahkan kepada investor, kepada nasabah.
Tapi dia manfaatkan sendiri, dia buka rekening, dia pegang ATM.
Lalu semua dana ini ditransfer ke rekening pribadinya sendiri.
Inilah yang menjadi persoalan yang dianggap oleh Bank BTN sebagai suatu modus.
Lalu Bank BTN sendiri yang sebenarnya berinisiatif pada Februari 2023 mengajukan laporan ini ke Polda.
Dan atas persoalan itu proses hukumnya juga sudah berjalan.
Dan mendudukkan dua orang sebagai tersangka.
Dan kemudian proses itu juga sudah ditindaklanjuti ke pengadilan.
Dan sudah juga mendapat putusan.
Yaitu ya, putusannya adalah menghukum kedua orang tadi.
Yang notabene adalah suami istri.
Menjatuhkan putusan yang menyatakan mereka bersalah.
Nah, lalu terkait sekarang di Bank BTN dilaporkan kembali.
Ini pemahaman hukumnya sebenarnya ini adalah sama dengan laporan yang terdahulu.
Ini adalah melanggar prinsip ne bis in idem namanya.
Tidak dua kali perkara yang sama diperiksa.
Berarti kalau dari Benteng sendiri supaya tidak terjadi hal yang serupa seperti apa, Pak?
Satu yang saya harus garis bawahi seperti yang Pak Ketua sampaikan.
Bahwa tidak ada produk tabungan ataupun produk simpanan.
Itu pertama kali yang harus kita pahami sama-sama.
Dan kami sudah memiliki proses bahwa.
Ada yang namanya know your customer.
Tadi yang seperti disampaikan oleh konsultan hukum itu.
Bahwa nasabah itu wajib hadir pada saat pembukaan cabang.
Atau di era digital seperti sekarang.
Nasabah itu wajib melakukan proses know your customer melalui.
Satu, kalau kita sering buka rekening online.
Kita foto, kemudian foto bersama KTP.
Atau di bank-bank tertentu itu dilakukan yang namanya online KYC.
Yang ditelepon oleh customer service-nya.
Video call dan memastikan bahwa ini betul adalah nasabah.
Yang kedua, ke depannya kami akan tentunya.
Ke depannya kami akan memastikan bahwa prosedur pembukaan rekening khususnya.
Itu wajib dilakukan sesuai prosedur.
Dan tentunya teknologi-teknologi ke depannya akan kami embed.
Untuk memastikan adanya fraud detection system.
Yang nantinya tentu akan memudahkan bank juga untuk mengetahui ketika adanya fraud.
Maka akan terjadi berdasarkan kelaziman prosedur yang sudah kita embed ke dalam sistem tersebut.